Kita awali berita dari Surabaya.
Ruko yang menjual mebel dan juga peralatan rumah tangga.
Di kawasan Jalan Gemblongan, Rabu siang terbakar hebat.
Dalam kejadian ini, 3 orang petugas pemadam kebakaran terluka.
Saat berupaya memadamkan api.
Sementara itu di Nganjuk, kebakaran hebat menghanguskan 7 kios pasar.
Api dengan cepat membesar dan melahap.
Seisi bangunan ruko yang berada di kawasan Gemblongan, Surabaya.
Api pertama kali muncul pada Ruko Santoso yang menjual mebel.
Besarnya api dengan cepat merambat ke bangunan lainnya.
Hingga menyebabkan sedikitnya 6 ruko habis tak tersisa.
Petugas sempat kesulitan untuk masuk dan memadamkan api.
Lantaran ruko dalam keadaan terkunci.
Petugas terpaksa harus memecahkan kaca dan merusak kunci mereka.
Untuk menuju ke titik api.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Karena saat terjadinya peristiwa.
Toko tengah dalam keadaan tutup.
Untuk memadamkan api.
Petugas pemadam kebakaran menurunkan sebanyak 15 unit mobil PMK.
Dari Pasar Turi.
Api cepat membesar karena ruko berisi bahan mudah terbakar.

yang sementara masih pesan
semuanya toko mebel
Semuanya toko mebel?
Tiga petugas pemadam kebakaran mengalami luka serius.
Dan harus dilarikan ke rumah sakit.
Akibat tertimpa tembok dari bangunan yang terbakar tersebut.
Mereka menderita luka bakar di kaki dan tangan kanannya.
Ketiganya langsung dilarikan ke rumah sakit.
Untuk mendapatkan perawatan medis.
Kebakaran akhirnya bisa dipadamkan 2 jam kemudian.
Setelah petugas mengerahkan 20 unit mobil pemadam kebakaran.
Milik Pemkot Surabaya.
Sementara di Nganjuk.
Unit mobil pemadam kebakaran langsung diterjunkan Pemda Nganjuk.
Untuk dapat menjinakkan api di kios Pasar Wage.
Jalan Ahmad Yani pada Rabu pagi tadi.
Setidaknya 7 kios pasar habis dilalap si jago merah.
Pedagang pun tak mampu menyelamatkan barang dagangannya.
Karena api sudah melahap seluruh isi ruangan.
Bahkan salah satu pemilik kios terlihat panik.
Berusaha menerobos kios namun dicegah petugas.
Yang berusaha memadamkan.

petugas mengatakan diperlukan dua puluh tanggi air
Untuk bisa menjinakkan api.
Pasalnya rata-rata kios terdapat barang yang mudah terbakar.
Seperti pakaian, sepatu, dan plastik.